Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bagi kita semua, Salam Om Swastiastu.
Puspom TNI pada kesempatan ini.
Yang terjadi, yang viral.
Di media sosial. Perlu kita ketahui.
Sesuai dengan ketentuan penggunaan.
Dengan ketentuan dan syarat-syarat.
Mengajukan permohonan secara resmi.
Kemudian pajak aktif kendaraan tersebut.
Di samping kendaraan tersebut.
Kemudian masa berlakunya pun ada.
Berlaku hanya satu tahun.
Tidak terregistrasi untuk diperpanjang.
Di dalam pengajuan plat nomor dinas.
Perlu diketahui para rekan-rekan media.
Juga kepada rekan-rekan media.
Jika menemukan adanya tindak pidana pelanggaran tersebut,
Pada kesempatan press release ini.
Saudaranya yang berpangkat jenderal.
Apakah betul terkaitan dengan
Atau jenderal ini masih kita dalami hubungannya.
Limpahkan yang kurang lebih.
Plat yang hanya biasa.
Kita akan melaksanakan operasi gabungan.
Terpadu dengan Korlantas, Pak, Puspom TNI.
Dia kok bisa tahu sampai seidentik itu gitu.
Tadi Pak dari Puspom TNI juga sebut kalau.
Kalau yang menggunakan plat dinas ini.
Nah, bagaimana kalau yang gunakan istri atau anak?
Sementara mobilnya itu resmi gitu.
Terus kemudian juga bagaimana aturan di kepolisian?
Kan terkadang kan mereka juga butuh jalur cepat.
Nomor spesifik tadi yang sudah saya sebutkan.
Itu setelah kita konfirmasi kepada.
Atas nama Marsda TNI Purnawirawan Asep.
Nah, modus operandi siapa pun.
Kalau dengan upaya jahat.
Misalkan melihat kendaraan Mabes TNI lewat plat dinas.
Pedagang plat cetak itu kan banyak kan.
Dia asal cetak pesan aja bisa saja siapa pun itu.
Atau saudara sama sekali terhadap
Marsda TNI Purnawirawan Asep Adang.
Untuk fasilitas terhadap istri dan keluarga.
Prajurit TNI aktif dan Purnawirawan.
Kalau memang digunakan istri secara langsung.
Itu tidak ada aturan.
Tapi kadang biasanya istri.
Dia dibantu dengan pengemudi TNI.
Yang sudah disiapkan dengan kelengkapan SIM.
Dengan dilengkapi SIM TNI juga.
Demikian Mas, sudah terjawab nomor 3 sekalian.
Kembali ke sebelah kanan.
Satu, satu lagi dengan satu lagi di situ, ya.
Kakak daripada tersangka yang merupakan purnawirawan Kowad gitu, Pak. Nah, kemudian yang ingin saya tanyakan ini, apakah kakak yang bersangkutan jika memang terbukti beliau yang menyerahkan itu akan ada proses hukum terhadap yang bersangkutan?
Kakaknya gitu, Pak. Nah, apakah ini juga
Hukum di balik itu semua, Pak?
Terhadap AK-nya Pak, yang memberi saran seperti itu, Pak.
Terima kasih, Mas. Jadi perlu.
Diketahui, tadi saya sampaikan.
Sehingga kalau tidak diperpanjang lagi.
Itu awal yang dipakai.
Itu berakhir di tahun 2000.
Digunakan oleh pejabat yang lain, Mas.
TNI Purnawirawan Asep Adang ini.